apaan tuh semua
Kenapa sih kamu? Hei, hei, Sobri.
Ya, coba tunjukin semua celengannya ya. Wih, bagus ya. Gitu Loh, Lukman? Celengan kamu mana?
Itu ada di kamar, Pak Ustadz. Soalnya kalau orang lihat itu pasti unik banget, mirip boneka.
Mirip kayak boneka Doraemon si Sobri.
Sudah ya. Sekarang Lukman, kamu ambil celengan kamu ya. Oke, Bos. Dan bagi semuanya yang sudah selesai.
Celengannya harap dibawa ke aula ya.
Ustadz, saya kok nggak lihat Sobri ya? Ah, iya ya, saya juga nggak lihat Sobri dari tadi.
Apa gini aja Ustadz, biar saya cari ke kamarnya ya. Iya, boleh, boleh. Baik. Assalamualaikum Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Kenapa kenapa kamu panik begitu? Kenapa kenapa?
Kalau Haikal yang ngambil, Ustadz.
Kalau enggak diapain lagi, Ustaz?
Kamu itu gak boleh nuduh nuduh orang sembarangan begitu.
Gak boleh suuzon.
Selidiki dulu, emang terakhir kamu.
Naruh celengan itu di mana?
Karena Haikal itu paling jahil.
Terus pas saya kembali ke kamar, pas saya cek di kamar, pas saya selidiki di kamar, tapi celananya.
Enggak ada. Sobri ya, sekarang udah ketahuan nih. Mungkin Indra itu naruh celengannya nggak di kamar.
Kamu, tapi di kamar dia sendiri. Daripada kita bersuuzon sama orang lain, lebih baik sekarang.
Kita cari ke kamar Indra, kita cek ada nggak celengannya di sana. Ya, ayo kita ke sana. Ya, Ustaz.
Kamu ini paling nuduh orang paling jago. Ayo, pakai sendalnya. Ayo. Assalamualaikum.
Tuh kan Ustadz, saya udah bilang kalau di sini tuh nggak ada Ustadz. Ya kan, ini pasti semua gara-gara.
Aduh, mana ada uangnya lagi. Ulala, iya juga ya. Kamu udah masukin uang ke celengannya sih ya.
Iya, makanya. Udah, kalau gitu kita harus lebih semangat lagi untuk nyari ya. Coba kita yang
Kompak kita berpencar sekarang. Coba, ayo cari-cari, coba coba. Sini kan nggak ada tuh. Sini.
Apaan ya? Apaan sih? Kenapa ini?

oh yang di film film horror itu ya yang apa tuh yang di film film horror itu ya yang apa tuh
Datang tadi jemput, pulangnya naik ojek. Udah gitu nggak bayar lagi.
Sobri takut sama ginian. Ya takut lah, ini kan jelangkung.
anggar anggarth pu shades menampungmu
Kalian nabung terus.
Dari bentuknya aja udah bagus.
Kapal gede punya aku.
Lukman, jangan lupa ya, Lukman.
Bakalan dapet pahala.
Ya bener lah.
Coba Kal, kamu punya duit kan, Kal?
Nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akan memberi kamu pahala.
Karena kamu sudah.
Menabung di sini. Betul tidak, teman-teman?
Betul ini.
Betul kan, betul.
Balikin celengan aku.
Kal, udah deh, kamu gak usah ngeles.
Jangan sok gak ngerti gitu.
Celengan aku mana? Balikin gak?
Nggak boleh begitu.

Tunggu, tunggu ya. Udah.
Mending kalian berdua jangan bersisik begini dong.
Ya kalau yang bersisik ular ya. Udah.
Udah gini, sekarang Ustadz Musa.
Yang mulia dasar tuh mau tanya sama kamu, Haikal.
Tolong kamu jawab dengan jajules.
Apakah betul kamu yang ngumpetin celengannya Sobri? Coba.
Kamu jawab. Ustadz, walaupun saya bandel, Ustadz.
Tapi saya nggak mencuri, Ustadz.
Karena di sini itu pondok pesantren.
Nggak boleh mencuri.
Betul tidak, Dot?
Kamu gak usah ngeles deh.
Itu ada duitnya.
Eh, ini anak teka banget ya.
Aku tuh gak ngumpetin celengan kamu.
Kan jatuh. Kena Ustaz juga.
Tenang, tenang, semuanya tenang.
Tenang, duduk, duduk.
Duduk, tenang ya, tenang ya.
udah udah semuanya tenang
Tenang, tenang, tenang, tenang ya.
Semuanya tenang ya.
Banyak burung aja di kepala.
Gimana burungnya, Ustadz?
Itu di atas kepala saya.
Pokoknya aku.
Sama si Sobri.
Masa aku dituduh sih ngambil celengannya?
Kamu tuh harus sabar.
Subhanahu wa ta'ala, betul tidak?
Sekarang cari celengan Sobri.
Ya Allah.
Lah, kok kasur aku berantakan?
Kenapa kamu berantakin sih?
Udah nggak apa-apa.
Coba kejar Haikal, Dodot.
pusing aja dikit
Saya masih nggak yakin ini.
Ya udah, anak-anakku semuanya ya.
Sekarang siapkan celengan kalian dengan baik ya.
Karena Ustadz akan menilai.
Sebelumnya Ustadz mau tanya dulu sama kalian semua.
Apa tujuannya kalian membuat celengan seperti ini?
Jadi tujuannya kalian membuat celengan seperti ini adalah supaya kalian giat menang.
Supaya bisa berhe.
Dot, aku yakin banget, Dot.
Kalau celengannya Sobri itu di kamarnya Indra karena si Sobri.
Suka tidur di kamarnya Indra.
Loh, loh, loh.
Kalian berdua ngapain di sini?
Kamu masuk kamar orang tanpa izin.